Dan sejumlah perancang busana muslim Indonesia berusaha untuk menembus Eropa.
Langkah ini mereka ambil dengan mengikuti Istanbul Modest Fashion Week di pertengahan Mei.
Turki menggelar Pekan Busana Islami untuk pertama kalinya di pertengahan Mei 2016.
Pagelaran ini bertajuk Istanbul Modest Fashion Week.
Penyelenggara Modanista menyulap peron lama stasiun Haydarpasa Istanbul menjadi runway.
Yang unik, tak semua perancang menampilkan busana berkerudung.
Dari Indonesia, ada 9 perancang busana yang ikut ambil bagian.
Salah satunya adalah Anggia yang mengusung brand Anggia Handmade.
Nama Indonesia tak hanya muncul di jajaran perancang.
Di barisan penyelenggara,
Ada satu nama yang sudah tak asing dengan dunia fashion Indonesia.
Istanbul dan Haydarpasa khususnya dinilai punya nilai historis dan kultural.
Sebagai titik pertemuan Asia dan Eropa.
Bagi perancang Indonesia,
Tampil di Istanbul merupakan langkah awal untuk memasuki pasar Eropa.
Desi Ardiana, Istanbul, Turki.